Selamat Kakak Maya Nandasari yang
Tetapi juga bagaimana para siswa itu juga dia bisa melihat kehidupan di luar kelas.
Dari empat ini mungkin ada satu orang lah yang nerusin kayak track recordnya kakak lah di basket gitu.
Pedagang kaki lima atau kios di pasar menawarkan menu makanan yang tidak kalah dengan restoran bintang 5.
Iya, harusnya coach Rastafari juga bisa kasih adjustment lebih lah.
Dalang pelaku yang ada di dalam.
Misalnya kemarin kayak kurang baik ya performanya ya.
Jarang tuh bu, satu tim kayaknya ya. Ada tiga bersaudara.
Seperti kita berbahasa ini harus kita ajarkan.
Berdasarkan pengalaman mengamati siklus hidup penyu sejak 2000.
Maka suhu pasir dan sinar matahari jadi sangat krusial dalam penetasan telur penyu.
Balung ketek dikreasikan menjadi beraneka macam rasa.
Apa sentimen seperti apa yang keluar sehingga menimbulkan persepsi seperti ini?
Kadang itu, ayo DP gue nebeng lu, ganti-gantian aja gitu kan.